Sebuah truk kren menabrak besi pengaman rel kereta api di Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, Senin siang.
Peristiwa ini terjadi lantaran kren di kendaraan ini berdiri terlalu tinggi saat melintasi jembatan rel kereta api.
Akibatnya, tiang besi pengaman rel pun ambrol.
Ekspedisi yang cepat-cepat, di baknya itu bawa genset, keren terlalu tinggi.
Dia tidak lihat portal, ya terjadilah ini.
Nabrak portal karena keren terlalu tinggi nggak dikebawakan.
Informasi awal, kendaraan yang di belakang ini membawa sejenis mesin genset untuk diangkut kepada batching plant.
Di mana dari gudang sekitar 200 meter menggunakan kendaraan ini.
Namun demikian si supir kurang menurunkan untuk kren yang ada di bawah kendaraan ini.
Sehingga kerennya ini nyangkut di batas tiang daripada.
Rel kereta api.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.